Cocok dong. Iya. Wawan ini anak saya. Yang namanya bapak sama anak udah pasti cocok. Bukan itu.
Maksudnya tuh sama-sama culun, bohongin mau aja. Nah, itu pinter. Makanya. Cepet bayi. Lu, eh.
Malah ngejekin orang tua gimana toh ya? Ini emang sengaja anak ini ya. Bandelnya kebangetan. Minta dijewer kamu ya.
Kalian mau jebak saya kan? Enggak, apaan sih? Kita tuh cuma ngetes. Iya, Pak Hansip, kita tuh cuma mau ngetes.
Pak Hansip kan udah tua, udah peyot, ya kan tulangnya udah nggak kuat lagi. Kita tuh.
Mau ngetes Pak Hansip bisa ndak sih lompat bambu ini gitu. Ah, ngeremehin Hansip Birin. Saya ini mantan juara.
Lompat tinggi tingkat SD. Waduh, tingkat SD. Iya. Ya udah kalau gitu coba Pak Hansip.
Ngelompatin bambu ini bisa ndak? Berani ndak? Berani nggak? Berani dong. Ayo. Oke.
Tepuk tangan dong, tepuk tangan. Terima kasih, terima kasih.
Antum bukannya nyari Haikal di mana malah mainan handphone.
Kayaknya lebih enakan main handphone daripada main perasaan.
Ujung-ujungnya hanya dapat kekecewaan.
Perhatian mula mau Ustazah Safa.
Tapi Ustazah Nurfanya perhatian sama saya.
Udah, jangan ngelantur.
Tapi Ustadz, ente emang yakin Haikal mau kabur?
Seyakin perasaan Ustazah Safa ke saya.
Tapi perkara yang santri teladannya itu saya nggak yakin, Ube.
Iya juga sih, Ustadz.
Ube, Ube itu mau nyari Haikal apa mau bertamu sih, Le?
Nyari Haikal dong, Ustadz.
Kok di depan teras rumah orang, Dek?
Maaf Ustadz Musa, ana ngelamun.
Kan udah saya bilang, jangan main perasaan.
Ujung-ujungnya hanya kekecewaan dan kesesatan.
Nyasar kan kita nih jadinya nih?
Kalau gitu aneh minta tolong ya, Ustadz.
Ustadz Musa kan aneh bawa motor.
Jadi repot jadinya, Be.
Ya salam, Ustaz.
Nggak bakal bisa.
Mundur motornya kalau begitu.
Aneh sih, Be?
Wah, makanya yang jelas.
Nanti kalau Pak Hansip bisa, saya kasih piring, mangkok, sendok, segala macam semuanya.
Itu bagus banget loh hadiahnya.
Beneran ya?
Saya perabotan rumah tangga.
Iya, mulai mulai.
Disiapin. Assalamualaikum, Ustazah. Waalaikumsalam. Yani, Lina, kalian dari mana aja?
Jawab. Kalian dari mana? Jadi santriwati itu nggak boleh bohong. Ayo jawab yang jujur.
Tadi lagi jalan sama Haikal. Upsi. Keceplosan. Kalian jalan sama anak laki-laki? Enggak.
Ustazah, enggak. Tadi tuh cuman kita sama Mang Emen sama Teh Yuyun juga gitu. Kalian ngapain? Jadi.
Ini Ustazah, si Haikal itu minta Pak RT buat tanda tangan. Nah, kita disuruh bantuin gitu.
Ini berkasnya, Ustazah.
Sekarang Haikalnya mana?
Jadi aturan mah Bang Emen bilang-bilang dulu.
Iya, untung aja tadi nggak kentut.
Sekarang berani-beraninya kamu nipu saya. Kamu ini santri loh ya. Di mana akhlaknya?
Wawan ini anak saya. Yang namanya bapak sama anak udah pasti cocok.
Bukan itu maksudnya tuh sama-sama culun. Bohongin mau aja.
Nah, itu pinter.
Loh, malah ngejekin orang tua gimana toh ya?
Ini emang sengaja anak ini ya, bandelnya kebangetan.
Minta dijewer kamu ya.
Bukannya minta.
Loh, dia kenapa ini?
Tahu kenapa dia?
Kayak orang kejang.
Ya, ini udah kejang-kejang.
Nak, kamu kenapa, Nak?
Saya nggak bisa dijewer Pak RT.
Saya pernah hampir.